Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mencanangkan vaksinasi bagi penyandang disabilitas.
Untuk mengetahui bagaimana vaksinasi disabilitas hari ini,
Sudah bersama kami koresponden CNN Indonesia, Miladia Rahma di Rumah Sakit Jiwa Marzoeki Mahdi, Bogor, Jawa Barat.
Mila, pemerintah berencana memberikan vaksinasi kepada lebih dari 562.242 penyandang disabilitas di seluruh Indonesia.
Lalu bagaimana dengan pantauan Anda hari ini? Apakah masih ada animo warga disabilitas dan pelaksanaannya seperti apa sepanjang hari ini, Mila?
Selamat siang, Yuda. Betul, sejak tanggal 1 Juni 2021 kemarin bertepatan dengan hari lahirnya Pancasila ya.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin telah mencanangkan program vaksinasi secara spesifik kepada para penyandang disabilitas.
Baik mental maupun fisik yang memang dicanakan langsung.
Di Rumah Sakit Jiwa Marzoeki Mahdi di Bogor dan kemudian dilaksanakan secara serentak di 34 rumah sakit jiwa di seluruh Indonesia.
Dimulai pada tanggal 2 Juni kemarin.
Untuk pelaksanaan pada hari ketiga ini, Yuda, bisa saya katakan tidak terlalu ramai ya di sini.
Kalau pelaksanaan vaksinasi untuk pasien rawat inap di Rumah Sakit Jiwa di Marzuki Mahdi di Bogor ini memang sebenarnya sudah selesai dilaksanakan.
Pada tanggal 1 dan 2 kemarin sebanyak 34 pasien rawat inap memang sudah melakukan atau menjalani vaksinasi dosis pertama dan memang sudah selesai. Dan hari ini memang dikhususkan bagi masyarakat umum yang sebelumnya telah menjalani program vaksinasi juga karena

Spesifik bagi para penyandang disabilitas, tapi masyarakat umum juga memang bisa melaksanakan pelaksanaan vaksin.
Baik misalnya untuk penerimaan vaksin dosis pertama atau dosis kedua di Rumah Sakit Marzuki Mahdi Bogor.
Nah, pada hari ini saya bisa dikatakan pantauan kami sedari pagi, Yuda, pada saat layanan vaksin ini sudah dibuka sekitar pukul 8 sampai siang hari ini.
Menjelang pukul 12 memang terlihat cukup lengang ya di sini.
Baru ada kurang dari 10 orang yang menjalani vaksinasi.
Baik dosis pertama dan dosis kedua untuk mendapatkan vaksin Sinovac di sini.
Kalau memang bisa kami gambarkan ya, proses pelayanan karena memang di rumah sakit ini merupakan salah satu saja dari sekian banyak fasilitas kesehatan.
Yang membuka layanan vaksin memang tidak terlalu banyak antrian yang terlihat.
Jadi kami melihat pada saat kemudian masyarakat yang akan menjalani vaksin di sini datang, ini hanya butuh waktu sekitar 15 menit dari mulai dia registrasi begitu.
Kemudian mendapatkan vaksin dan kemudian diobservasi selama 15 sampai 30 menit untuk observasi KIPI dan akhirnya kemudian bisa selesai vaksin.
Jadi bisa dikatakan ini memang bisa menjadi salah satu pilihan bagi masyarakat yang tinggal di wilayah Bogor untuk bisa mendapatkan layanan vaksin di sini.
Syaratnya cukup mudah sebenarnya, Yuda.
Masyarakat yang ingin mendapatkan vaksin di Rumah Sakit Jiwa Marzoeki Mahdi ini hanya tinggal membawa KTP saja, kemudian ditunjukkan NIK-nya, nanti akan di cross check lagi.
Pada tahapan registrasi untuk melihat apakah dia memang terdaftar untuk menerima vaksin dan akan langsung bisa menerima vaksin.
Nah, bagaimana dengan orang dengan gangguan jiwa yang kemudian tidak memiliki NIK ya, atau tidak memiliki KTP?
Nah, pihak dari Kementerian Kesehatan juga telah berkoordinasi dan bekerja sama dengan Kementerian Sosial dan juga Dukcapil.
Nanti akan dibantu untuk kepengurusan NIK-nya sehingga masyarakat atau penyandang disabilitas baik fisik maupun mental yang kemudian belum.
Belum memiliki KTP atau belum memiliki NIK ini kemudian bisa difasilitasi dan bisa langsung menuju ke faskes terdekat.
Baik puskesmas, panti Kemensos, misalnya dia memang dirawat di panti Kemensos ataupun langsung ke rumah sakit rujukan.
Misalnya seperti di Rumah Sakit Jiwa Marzuki Mahdi ini untuk bisa langsung mendapatkan layanan vaksin.
Nah, tadi kami sempat berbincang juga Yuda dengan Direktur Utama Rumah Sakit Marzoeki Mahdi.
Ya, ini Dr. Fidiansyah menyatakan untuk di wilayah Bogor sendiri ada sekitar 1.000 orang ya dengan gangguan jiwa atau ODGJ.
Yang memang terdaftar untuk menerima vaksin.
Nah, ini akan difasilitasi dalam beberapa waktu ke depan.
Nah, untuk layanan vaksin sendiri di rumah sakit ini akan dibuka sampai dengan awal Juli.
Dengan dosis vaksin setiap harinya sekitar 100 orang, ini bisa kemudian mendapatkan vaksin di rumah sakit ini.
Nah, kita masih akan terus melihat bagaimana dinamikanya. Sejauh pengamatan kami pada hari ini tidak ada kendala yang kemudian kami temukan.
Masyarakat juga yang datang ke sini cenderung lebih menikmati karena memang tidak terlalu.
Penuh, tidak sangat lengang, bahkan sangat cepat proses mendapatkan vaksin.
Jadi mungkin ini bisa menjadi salah satu alternatif juga, salah satu pilihan bagi masyarakat Bogor juga untuk bisa datang ke sini mendapatkan layanan vaksin.
Baik, Miladia Rahma, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Bogor, Jawa Barat. Selamat bertugas kembali.